Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin angkat bicara terkait kisruh vaksin Nusantara.
Ia menekankan agar penelitian dan pengembangan vaksin COVID-19 dilaksanakan dengan hati-hati.
Dan fokus untuk menyelamatkan masyarakat dari COVID-19.
Ia mengaku terbuka terhadap semua penelitian jika ada perdebatan.
Sebaiknya diselesaikan dengan melibatkan orang-orang kompeten di bidangnya.
Dia berharap tahun depan Indonesia sudah menggunakan vaksin buatan dalam negeri.
Sebelumnya, BPOM telah mengevaluasi uji klinis fase 1 vaksin Nusantara.
BPOM berkesimpulan masih ada ketidaksesuaian pada pelaksanaan standar uji klinis.
Sehingga vaksin Nusantara tidak mendapat izin ke tahap 2.
Menggunakan vaksin produksi Indonesia lah. Jadi tidak banyak devisa yang keluar. Dan sekarang kalau di mata saya, siapa yang paling cepat dengan memenuhi kaidah protokol kesehatan dan ilmiah yang berlaku, itu yang jalan. Dan ada beberapa kandidat yang insya Allah bisa lah, tahun depan itu bisa selesai dan mulai diproduksi. Urusan yang terkait dengan keselamatan penduduk tuh banyak sekali gitu ya. Jadi saya sih minta sebenarnya mengenai vaksinasi lansia akan jauh lebih baik kalau waktu dan tenaga kita spendnya ke sana. Karena ini masalah nyawa ya. Kalau perdebatan mengenai
Vaksin ini, teknologinya, protokolnya benar apa enggak.
Saya rasa lebih baik diberikan ke tataran, dikembalikan ke tataran ilmiah.
Perdebatannya itu di jurnal, di seminar, dilakukan oleh ilmuwan.
Jangan dilakukan. Even saya sendiri.
Saya nggak berkompetensi untuk melakukan perdebatan di level itu.